Pekerja migran dari Malaysia yang baru tiba di Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Langsung mendapat pengawalan ketat.
Langsung menjalani rapid test COVID-19 oleh petugas.
Selanjutnya kepada para pekerja migran yang kedapatan positif.
Akan langsung dievakuasi untuk mendapatkan perawatan di Rumah Sakit Menur, Surabaya.
Di sini kami lakukan protokol kesehatan.
Kami cek, kami lakukan rapid test.
Nanti kalau yang indikasi negatif.
Segera kita siapkan kendaraan untuk diantar ke daerahnya masing-masing.
Pemprov Jawa Timur juga telah mempersiapkan sejumlah kendaraan.
Untuk mengantarkan langsung para pekerja migran yang dinyatakan negatif.
Untuk menuju daerahnya masing-masing.
Selanjutnya, para migran yang negatif COVID-19 ini diwajibkan.
Untuk mengkarantina diri selama 14 hari di rumah masing-masing.
Tim Liputan, CNN Indonesia.